Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia. Ngerasa ya. Pa! Ada apa sih, Pa?

Kasih tahu aku siapa dalang dibalik semua ini.
Nih, lo apa-apaan sih nih?
Cuman ini yang bisa gue lakuin demi kebaikannya Rini.
Lo tau dari mana cara lo itu bisa buat kebaikannya Reni?
Gue emang gak bisa jelasin dengan kata-kata.
Tapi gue ngerasa Raini itu belum tenang di alamnya sana.
Ngertiin perasaan gue sekarang.
Gue bukannya gak bisa ngertiin perasaan lo, gue ngerti.
Tapi nggak kayak gini caranya.
Kasih tahu gue, Rin. Gimana caranya agar gue bisa nemuin yang membunuh
Itu diary-nya Reni.
Semalam gue mintain sama nyokapnya.
Kali aja di dalam diary itu.
Ada petunjuk soal kematiannya Reni.
Jadi nggak nginap di rumah saya malam ini?
Ini saya lagi cari makan dulu soalnya habis dari bengkel tadi.
Mobilnya mogok di jalan, Mas.
Oh, bukan mogok.
Tadi ada kecelakaan kecil saja, tapi saya tidak apa-apa kok.
Oh, syukurlah kalau gitu, Mas.
Habis dari makan nanti saya langsung ke tempatnya Dek Rudi ya.
Oh, ya udah kalau gitu saya tunggu ya, Mas.
Oke, terima kasih.
Ini pesanan makanan Bapak.
Ditaruh saja.
Diary lu udah gue baca dari tadi sore sampai malam ini, Ren.
Tapi aku nggak nemuin kalimat.
Merasa terancam.
Atau punya masalah sama orang.
Kasih tahu aku.
Aku ngerasa gak tenang kalau aku belum tahu penyebab kamu meninggal.
Maksudnya apa ya kode angka ini?
Kayaknya gue udah baca berulang kali deh.
Gue harus baca sekali lagi.

Hari ini gue dihadapkan dua pilihan.
Antara gue harus memilih.
Kalau gue diam, gue udah gak punya hati nurani lagi.
Apa suara gua masih didengar?
Membuat gue bingung menentukan pilihan.
Gue udah baca diarinya Reni.
disitu ada kode lima ribu tujuh ratus satu
Awalnya sih gue nggak merhatiin.
Setelah gue baca ulang,
Gue ngerasa ini kode dari Reni deh kayaknya.
Yaudah bentar gue foto, gue kirim ke WA ya.
Akhirnya sampai di rumah saya juga ya, Mas.
Tadinya sih sebenarnya.
Tapi nggak enak.
Masa punya saudara nggak mau mampir sih?
Kelihatannya Mas Alex capek banget ya.
Gimana kalau istirahat dulu di kamar, Mas?
Santai ya. Ya.
Kayaknya nomor itu petunjuk deh.
Soalnya gue kayak pernah ngeliat nomor itu.
Tapi gue lupa liatnya di mana ya?
Ya udah coba lu pikirin lagi deh.
Gue udah coba nge-rewind ingatan gue.
Tapi gue tetep aja lupa.
Terus gimana dong?
Coba kita lihat nomor teman-teman kita.
Kali aja ada di nomor terakhirnya.
Bener juga sih.
Andai kata nomor itu nggak kita temuin di nomor HP.
Bisa jadi sih.
Ya udah gini aja.
Nah, gue cari nomor rumah temen-temen kita.
Ada apa sih, Pa?
Loh, mau ngapain, Mas? Enggak, saya mau tidur di sini aja nggak apa-apa ya?
Saya kalau susah tidur di rumah suka.
Tidur di luar cari angin.
Oh ya sudah.
Kalau gitu aku tinggal ke kamar ya.
Udah, aku juga udah ngantuk nih, Mas.